Sidang lanjutan tragedi Kanjuruhan untuk dua terdakwa Abdul Haris dan Suko Widodo.
Memasuki babak akhir, Kamis 23 Februari, sidang di Pengadilan Negeri Surabaya.
Mengagendakan duplik atau tanggapan penasihat hukum atas replik jaksa penuntut umum.
Sedangkan untuk tiga terdakwa dari unsur kepolisian menghadapi tuntutan jaksa.
Duplik berisi tanggapan penasihat hukum kedua terdakwa atas replik.
Yang merupakan tanggapan jaksa penuntut umum atas pledoi atau nota pembelaan.
Terdakwa Abdul Haris, mantan panitia pelaksana Arema FC, dan Suko Widodo, mantan security officer.
Kedua terdakwa tetap pada pendiriannya bahwa mereka dikambing hitamkan.
Keduanya mendesak mantan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Dan mantan Direktur Liga Indonesia Baru PT LIB Ahmad Hadian Lukita juga diseret ke pengadilan.
Sedangkan untuk tiga terdakwa dari unsur kepolisian.
Mantan Kabag Operasional.
Polres Malang Kompol Wahyu Setio Pranoto.
Dan Ki1 Brimopolda Jatim AKP Has Darmawan dan Kasat Samapta Polres Malang.
AKP Bambang Sidik Ahmadi menghadapi tuntutan jaksa penuntut umum.
Ya, ini adalah hukuman yang paling berat buat saya, keluarga saya dan teman-teman.
Tapi biarlah itu yang publik yang menilai.
Tapi saya yakin saya tidak bersalah.
Saya membantu dalam pelaksanaan pertandingan.
Karena yang punya gawe besar nasional adalah PSSI dan LIB.